Sementara itu, pemerintah melalui Menko Polhukam Mahfud MD meminta elemen masyarakat yang akan melakukan unjuk rasa pada Senin 11 April 2022.
Untuk berdemonstrasi secara tertib dan tidak anarkis.
Hal tersebut dikatakan Mahfud MD dalam akun YouTube Kemenko Polhukam RI pada Sabtu 9 April 2020.
Ia menyebut unjuk rasa merupakan bagian dari demokrasi sehingga sebaiknya dilakukan secara tertib.
Mahfud juga meminta aparat keamanan untuk tidak melakukan tindakan kekerasan terhadap pendemo maupun membawa peluru tajam.
Untuk itu, pemerintah menghimbau agar di dalam menyampaikan aspirasi hendaknya dilakukan dengan tertib, tidak anarkis, dan tidak melanggar hukum.
Yang penting aspirasinya bisa didengar oleh pemerintah.
Kedua, dalam menghadapi unjuk rasa itu, pemerintah sudah melakukan koordinasi dengan aparat keamanan dan penegak hukum.
Agar melakukan pelayanan dan pengamanan dengan sebaik-baiknya dan tidak boleh ada kekerasan.